Nyai Sinta. Ada kabar buruk, Nyai. Ada dua santri masuk ke daerah kita. Siapa pun mereka, aku tidak peduli. Yang pasti kalau mereka mengganggu daerah kekuasaan.

Kamu? Melki, calon pendekar. Pendekar. Kemarin aku ngelihat kakak-kakak berdua berantem. Cabut ilmunya.
Jadi sekarang minta diajarin.
Aku adalah penerus yang cocok.
Mulai sekarang aku manggil kalian berdua.
Kakak guru. Bagaimana?
Please ya, boleh ya?
Ya, boleh dipikir-pikirin dulu.
Oh, diam berarti ya.
Kau pikir kau bisa mengalahkan aku?
Kurang ajar ya kamu.
Wan, seperti kita harus berhenti di kampung ini, Wan.
Suara aneh itu harus tetap kita selidiki.
Gue yakin pasti ada kekuatan jahat di kampung ini.
San, anak itu ngikutin kita terus.
Anak itu sepertinya baik, Tuan.
Mungkin dia bisa jadi teman kita nantinya.